Azim. Ah, nih. Ustaz perhatikan kalian sudah.
Baca dua juz alhamdulillah.
Cuman Ustadz lihat ada.
Yang masih kurang tepat.
Terutama di qalqalah.
Surat Al-Falaq misalnya.
Nah, qafnya terakhir itu qalqalah ada pantulannya.
Oke, qalqalah besar ya.
Jadi harus diperhatikan qalqalahnya.
Supaya ada pantulannya.
Maaf, saya terlambat.
Iya, tadi sudah Ustadz simak.
Dan diawasi 2 juz baca Qurannya.
Tadi Ustaz lihat anak-anak sebenarnya pintar dan berbakat, Ustaz.
Hanya saja kadang.
Kenakalannya menutupi kelebihannya.
Bawa aja.
Udah. Lukman, kamu nggak apa-apa? Pak Ustadz ngapain? Pak Ustadz di sini.
Bikin berantakan. Ya boleh jadi tangan Pakde kayak alu. Belum kenal jurusnya.
Begini Pak De, ini saya mau ya menumpang begadang aja di sini ah.
Nanggung bablasin sampai sahur gitu maksud saya. Emang tugasnya begitu kan security? Iya.
Kalau gitu aku juga pengen begadang soalnya belum.
Ya udah temenin ini kan kelar.
Iya, maksudnya kalau ditemenin Pakde kan ada yang bikin-bikin apa namanya begitu.
Oh, maksudnya pengen ngajak bareng.
Gini aja, kebetulan kan pada dapat kerjaan nih.
Jaga keamanan kampung.
Nah, kita keliling bareng.
Kelar itu mau sahur baru pulang ke pondok.
Baiklah kalau begitu.
Itu ya, mansur.
Ya.
Kata kali mau ditabok, dipoles.
Aduh, banyak nyamuk.
Wah, pasti ini gara-gara kamarnya kotor.
Makanya banyak nyamuk.
Ah, tak bersihin ah.
Ben nyamuke kabur kabeh.
Wes lah tak bersihin.
Maaf yo, iki lo banyak sampah.
Makanya tak bersihin. Nih, ning.
Makane tak bersihin. Ben.
Kok kamu bisa ada di kamar sini?
Tadi disuruh Pak Ustadz.
Nang kene. Ya wes aku nang kene.
Mending kamu itu bersih nih.
Ini lantai-lantai yang masih kotor banget.
Aku, spray aku, semuanya.
Ah, bersih-bersih ta.
Gampang bersih-bersih.
Tak bersihno ning kene.
Tak bersihin. Wes.
Kamu ngapain beres-beres di sini?
Kamu jangan mau disuruh-suruh sama si Sobri.
Udah, kamu bukan pembantu di sini.
Kamu tuh santri.
Yang boleh bantu-bantu tuh cuma Positi sama Pakde di sini.
Yang beres beresin kamar.
Kalau dia nggak mau bersih-bersih, nggak mau bantuin aku.
Dia nggak usah tidur di sini.
Mending dia itu tidur di kamar Indra sama Lukman aja.
Karena di kamar Indra sama Lukman itu masih banyak kasur.
Dan satu lagi.
Dia juga harus belajar mandiri.
Kan kita orang dianjurkan buat berbagi. Udah biarin aja urusan Sobri. Udah, sekarang kita susul Ismail.
Oke, bye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya jadi dong. Sebentar. Sebelum berangkat, Pakde pengen ngajarin saya.
Nih, cara menangkap nyamuk yang paling praktis. Nih, ini tutup panci dibaluri dengan minyak goreng.
Diolesin sampai rata. Kemudian kita mencari tempat di mana yang ada banyak nyamuk. Biasanya.
Banyak nyamuk itu di kamar, kalau nggak di atas kepala. Ah, di kebun. Nah, di kebun.
Ya sabar belum. Begitu caranya. Jadi di mana nyamuk biar nanti nyamuknya nempel di minyak ini. Nah, coba.
Betul banget tuh. Jangan suka dengerin apa kata Sobri. Sobri emang kayak gitu anaknya. Suka.
Seenaknya sendiri. Kalau mau pergi nanti Lolong mau pergi ke mana? Lah, aku diizinin nang kene. Tapi.
enggak suka karo aku
Gak suka karo aku.
Ya aku gak mau tinggal nang kene.
Aku gak tahu harus ke mana.
Kalau gitu kita balik ke kamar aja.
Iya, tidur aja dulu. Nanti kesiangan lo sahurnya. Gak usah ke kamar Indra sama Lukman. Kan biasanya Indra sama Lukman suka kesiangan sahurnya.
Aku nggak mau diusir lagi.